Sebaiknya aku obati lenganmu di dalam saja.
Yudhakara.
Batu mustika ampal kenapa kau tukar?
Dengan Rara Santang.
Semestinya Rara Santang itu kau nikahi.
Karena kau dengan menikahi Rara Santang.
Berarti kamu akan menguasai Tatar Sunda.
Kau tidak tahu apa-apa, Guru.
Kalau mustika ampal itu di tangan Kian Santang.
Dia pasti akan membunuhku.
Karena itu seperti di mimpiku.
Mimpimu tidak akan terjadi apa-apa.
aku percaya dengan mimpimu
Lupakan mimpi itu, Yudhakara.
Mustika Ampal itu sudah musnah, Yudhakara. Musnah cek.
Dia sudah mengalahkanku, Guru. Padahal dia sudah buta.
Itu semua salahmu.
Kau tidak menurunkan ilmu yang sangat hebat kepada aku.
Maka berikanlah ilmu kanuraganmu yang sangat kuat itu.
Untuk membunuh Kian Santang.
Dan Ardalepa.
Dan dia akan membunuhku.
Ya udah, sudah. Aing ngerti maksud kamu, Yudhakara.
Aku akan tetap menurunkan ilmu buat kalian.
Tapi ada satu syarat.
Kamu harus cari tahu.
Budak awewe yang bersama Kian Santang.
Kita sudah sampai.
Kenapa aku merasakan?
Kalau ini bukan makam ibunda.
Aku tidak bisa menjelaskannya kepada kalian.
Tentang apa yang kurasakan.
Mungkin itu hanya perasaan dirimu saja yang merindukan ibunda.
Kita pun tidak bisa menerima kematian ibunda.
Tinggalkan aku sendiri di sini.
Aku harus membuktikan.
Kalau mata batinku benar.
Ternyata benar.
ini keduduk bang chop
Artinya, ibunda masih hidup.
Terima kasih ya Allah.
Aku harus memberitahukan kepada yang lain.
Kalau ibunda masih hidup.
Gimana tuh ini teh?
Kok bisa sampai jatuh kayak gini?
Tanganku sakit sekali.
Aduh, kalau gini mah kita harus.
Kenapa kau ingin aku mencari tahu?
Cari tahu di lengan sebelah kanan Ratih.
Apakah ada tanda bulan sabit?
Kalau sampai ada.
Bunuh dia, Yudhakara.
Kenapa kau menginginkan aku membunuh Ratih?
Kamu jangan banyak bertanya.
Benar-benar ingin mendapatkan ilmu dariku.
Jatuh.
Hati.
apa yang terjadi
apa yang terjadi
Biar aku lihat.
Iya, biar ku periksa.
Ratih, sebaiknya aku obati lenganmu di dalam saja ya.
Berita penting apa yang kau bawa, Siluman Kumbang?
Daulat Tuanku Ratu.
Hamba membawa berita bahwa sesungguhnya.
Subang Larang masih hidup.
Ampun, Gusti Ratu.
Hamba melihat sendiri di pemakaman.
Waktu Kian Santang membongkar makamnya.
Jika memang demikian.
Berarti Subang Larang memang ditakdirkan.
Untuk mati di tanganku.
Hentikan perbuatan kalian. Kalian.

Kakang, Kakang bangun, Kakang.
Tunggu pembalasanku, Siliwangi.